Menangkap tiga pelaku yang masih buron. Setelah 8 tahun lamanya, tiga pelaku belum diketahui keberadaannya. Sementara 8 pelaku telah divonis hakim, bahkan satu di antaranya telah bebas.
Keluarga mendesak polisi untuk segera menangkap ketiga pelaku yang buron.
Terlebih satu di antara ketiganya adalah dalang pembunuhan dan ruda paksa terhadap korban.
Warga pengennya cepat ketangkep lah.
Cepat ketangkap, cepat diadili juga kayak yang lainnya.
Karena sudah menghilangkan nyawa orang kan.
Ya, jangan enak berkeliaran.
Mungkin karena banyak dukungan, makanya Polda sekarang bergerak.
Kalau dulu kan hanya keluarga yang tanya sana sini, tanya sana sini, tetap aja.
Udah stuck, nggak ada perkembangan lagi.
Harapannya cepat ketangkep, cepat diadilin.
Saya minta sama polisinya juga jangan karena film mereka bergerak lagi gitu kan.
Setelah nanti filmnya redup.
Kasus pembunuhan dan pemerkosaan Vina.
Tahun silam di Cirebon, Jawa Barat kembali ramai diperbincangkan.
Keluarga mendapat dukungan publik setelah peristiwa tragis itu difilmkan.
Awalnya, kematian Vina dan Eki sempat direkayasa para pelaku yang dibuat seolah-olah kecelakaan tunggal.
Namun dalam penyelidikan polisi menemukan luka tak wajar.
Menyimpulkan telah terjadinya pembunuhan.
Orang tersangka yang terlibat pembunuhan.
Dan penganiayaan Vina, namun.
Polisi mengungkap kesulitan untuk
Mengungkap identitas karena 8 pelaku.
Lain enggan mengungkap identitas.
Terkait dengan status DPO.
Telah kami keluarkan DPO-nya.
Ya, identitas asli dari ketiganya.
Kasus pembunuhan dan pemerkosaan Vina.
Terjadi pada 27 Agustus 2000.
Merekayasa seakan-akan korban meninggal.
Pada 31 September 2000.
Geng motor ditangkap, sementara tiga.
Memperkosa Vina dalam kejadian itu.
Masih di bawah umur divonis 8 tahun penjara.
Bahwa masih ada tiga pelaku pembunuhan.
Mengungkap tuntas kasus ini dan menangkap
Tim Liputan, Kompas TV.
Di Jakarta dan keluarga korban ini mencari bantuan untuk mengungkap dan mengusut tuntas kasus.
Kasus Vina, saudara, terhadap para pelaku yang masih buron sampai dengan saat ini. Lebih lengkapnya kita akan membahas bersama dengan Ketua Harian Kompolnas.
Meliala. Selamat petang, Bapak-bapak semuanya. Selamat petang, Pak. Selamat petang, Pak Bini. Ya.
Bergulir 8 tahun lamanya.
Kemudian mencuat kembali setelah.
Difilmkan begitu ya dengan judul.
Yang sama. Sebenarnya apa
Kesulitan dari para polisi.
Dari proses pendampingan Kompolnas?
Kami sampaikan bahwa Kompolnas.
Beberapa kasus yang masih.
Sekolah di Bogor, yang.
Kami turun dua kali sampai dengan.
Saya yakin dengan ditangani oleh.
Mengungkap kasus Subang yang tadinya.
Lamanya ini memang banyak faktor.
Di awal, karena bagaimanapun.
Orang itu maju ke pengadilan.
Nah, ini Pak Surawan terima.
Berestafet. Oleh sebab itu.
Dilakukan dan kami sudah berkomunikasi.
Akan ngawal terus dan kami optimis.
Tapi kan kemudian yang kemudian menjadi kekhawatiran.
Saya sampaikan tadi kan, ketika.
Persidangan kalau kita ikuti.
Direkayasa oleh pihak tertentu.
Kasus ini terjadi hal yang sama.
Mari kita sama sama berikan kesempatan.
Yang perlu didalami dan sebagainya.
Berlalu. Jadi sebenarnya faktor apa sih yang kemudian
Jadi kalau orang terima warisan.
Yang ditinggalkan adalah kasus rusak.
Saat awalnya ditangani secara acak-acakan.
Di teman-teman kepolisian adalah begitu kemudian.
Maka kerjanya juga tidak sepenuh hati.
Cenderung itu ditumpuk. Yang ditangani adalah.
Kasus yang hari ini datang yang menarik perhatian.
Waktu-waktu lalu kemudian makin.
Tapi kan tentu tidak bisa begitu terus. Kita lalu harus.
Tetap kemudian lalu perlu ada satu mekanisme.
Satu unit ya atau direktorat kalau memang itu tingkat.
Mabes Polri untuk melakukan penanganan.
Di mana dalam rangka penanganannya tidak perlu.
Limit anggaran dan kalau perlu.
Kalau pakai pendekatan anggaran ya nanti.
Prof, kalau kita melihat fakta.
Dan juga barang bukti yang ada.
Di persidangan pada saat persidangan.
Sebelumnya begitu. Apa yang bisa dilakukan?
Untuk bisa segera menangkap atau
Menemukan pelaku yang tiga ini.
Yang masih buron ini, masih berkeliaran.
Misalnya soal kasus Bogor itu kan.
Kemudian gambarnya pecah. Bandingkan juga.
Dengan kasus Akseyna, di mana memang.
Pelakunya. Nah, masalahnya pada kasus ini kan.
Didalami. Jadi saya kira ini lebih.
Hal yang bersifat tuntas yang kemungkinan.
Direktur direktur atau kasat kasat sebelumnya.
Jadi saya kira kita perlu berterima kasih lah.
Dari segi teknik penyidikan, teknik wawancara.
Oke, ini kan kita juga menemukan.
Ada vonis begitu, enggan mengungkap.
Terkait dengan tiga yang masih tiga orang.
Yang masih buron ini, apa yang menjadi penyebab?
Juga enggan untuk mengungkap identitas.
Penyelidikan yang dilakukan oleh polisi terkait dengan bagaimana mengungkap dan juga mengejar identitas atau pelaku tiga buronan ini dalam kasus Vina. Saya ke Pak Beni. Pak Beni, ini kan kalau kita lihat ya,
Polda Jawa Barat ini memang sudah merilis.
Para pelaku ini? Karena ini kan jadi atensi.
Publik juga, warga juga memberikan.
Diedarkan ke publik itu memang.
Ya, itu ada identitas.
Fotonya, karena dengan foto itu.
Lebih mudah orang mengidentifikasi.
Karena fotonya diedarkan lewat.
Nah, kalau dari hasil penyelidikan.
Dan Ciri-ciri berdasarkan
Untuk nanti bisa sampai dengan mengidentifikasi.
Siapa sesungguhnya tiga orang ini.
Kita perlu menunggu dulu lah.
Tentu kita menunggu betul begitu.
Foto-foto dirilis oleh Polda Jawa Barat.
Terkait dengan foto-foto buronan ini.
Bagaimana kemudian polisi bisa mencari
Paling tidak keberadaan dari tiga buronan ini?
Kalau kita lihat kan sebelumnya.
Para terpidana ini kan ditangkap begitu.
Dengan barang bukti handphone atau telepon seluler.
Yang kemudian disita oleh polisi.
Bagaimana ini bisa terungkap begitu?
Supaya kita juga masyarakat juga bisa.
Karena memang atensi ini sangat besar.
Namun hanya ingin mengemphasize bahwa inilah.
Di mana seiring dengan waktu.
Kemudian bukti dan saksi itu lalu kemudian menjadi.
Kalaupun ada foto yang diambil 8 tahun lalu.
Maka bisa dibayangkan pada hari ini tentu sudah.
Sudah susah untuk dijadikan sebagai satu patokan.
Nah, maka memang menjadi timely dan.
Bagi kepolisian untuk melakukan satu kegiatan.
Sehingga kemudian lalu kita apa.
Kita terbantu dalam rangka alat bukti tersebut.
Nah, maka ketika kemudian lalu sudah seperti ini.
Tentu kita sudah harus berpikir bahwa.
Ingatan sudah terdistorsi, memori sudah.
Sudah aus ya dan bahkan sudah tidak ingat lagi.
Maka tentu bisa dibayangkan kegiatan pendalaman oleh.
Yang akan digali oleh kepolisian adalah yang namanya mind map.
Bahwa seseorang itu pasti memiliki kepatan mental dalam rangka.
Dengan di rumah siapa dia merasa familiar.
Orang orang siapa dia berasa familiar, lokasi lokasi mana yang.
Mungkin sering didatangi oleh korban, oleh pelaku begitu ya.
Dengan kata lain, apa namanya, kita bicara mengenai kedekatan orang dengan lokasi lokasi tertentu.
Nah, tapi juga sekali lagi dalam konteks 8 tahun itu tentu saja banyak hal yang sudah berubah.
Jadi saya bisa bayangkan kesulitan kepolisian dalam rangka merefresh segalanya. Begitu.
Oke, kita akan menunggu bagaimana langkah polisi dalam hal soal foto-foto tadi yang kemudian harus.
Bisa segera dirilis pastinya kita berharap ya.
Kemudian begini, Prof. Adrianus, pelaku atau terpidana, kita menyebutnya terpidana yang 8 orang ini.
Ini katanya enggan untuk mengungkap identitas asli tiga buronan.
Kalau dari kacamata Anda, mengapa ada ketakutan ini?
Ya, saya bisa bayangkan bahwa itu akan diperkirakan akan menginkriminasi dirinya.
Jadi tentu saja sebagai seorang yang terpidana, ya memang dia sudah inkrah ya.
Tetapi juga di pihak lain dia khawatir kalau kemudian dia memberikan keterangan kepada kepolisian.
Maka lalu kemudian kepolisian bisa membuka kembali, dia lalu jadi saksi kembali, dan tentu dengan kacamata awamnya.
Dia khawatir akan kemudian lalu menambah masa pidananya.
Jadi saya kira saya bisa memahami kalau kemudian seorang yang berada dalam status terpidana warga binaan akan hati hati betul.
Dalam rangka bicara soal kawannya yang masih kabur di luar sana.
Pak Benny, ini bagaimana nih kalau misalkan kita lihat ternyata terpidana yang lain begitu ya, 8 yang sudah divonis ini.
Ada apa ya, bisa dikatakan engganlah mengungkapkan sebenarnya identitas asli, bahkan memberikan apa ya informasi soal tiga.
Kembali kepada masalah foto tadi ya.
Pelaku yang lain. Pertanyaan.
Saya, apakah dulu dilakukan?
Kasus pembunuhan Sari Dewi di Hotel.
Yang membantu saya untuk.
Oke, dalam kondisi tidak sadar.
Gali informasinya, tapi setelah sadar.
Tentunya akan bisa menjelaskan.
Yang saya sampaikan tadi di awal.
Penanganan itu sangat menentukan.
Oke, saya ke Prof. Adrianus. Prof. Adrianus.
Tiga pelaku yang masih buron.
Ini punya background yang begitu.
Kuat bahkan sampai terpidana.
Enggan untuk mengungkap sebenarnya identitas.
Jadi kalau saya bayangkan bahwa.
Itu akan mengandalkan pada mental mapnya.
Tetangganya atau lari ke rumah saudaranya.
Sesuatu yang familiar ya, dan itu yang.
Dengan mudah ditangkap. Nah, tiga orang ini.
Kelihatannya dia mungkin dibantu.
Didukung oleh siapa gitu sehingga kemudian lalu.
Hal mana kemudian menyulitkan kepolisian dalam rangka.
Dan mungkin terus bertahan sehingga kemudian.
Namun demikian saya meyakini bahwa itu.
Kasus keseharian yang muncul ya sehingga kemudian.
Itu tidak kemudian lalu mengindahkan.
Pada PR yang sedang.
Tr diterima, maka lalu lupa.
Jadi saya juga lewat kasus ini mengharapkan.
Agar semua orang yang akan pindah.
Baik, terima kasih Kriminolog Universitas.
Indonesia Profesor Adrianus Meliala.
Kompolnas Pak Benny Mamoto. Terima kasih.
Bapak-bapak telah bergabung bersama kami dalam.